Presiden Joko Widodo kembali menyinggung soal kenaikan harga Pertalite.
Presiden menyampaikan apabila harga Pertalite naik, maka harga barang juga akan mengalami kenaikan.
Karena itu pemerintah saat ini memberikan subsidi 502 triliun rupiah untuk mengantisipasi hal tersebut.
Jokowi berharap dengan subsidi tersebut dapat mengantisipasi kenaikan harga bahan bakar minyak.
Coba di negara kita bayangkan, kalau Pertalite naik dari 7.650 harga sekarang ini.
Kemudian naik menjadi harga yang benar adalah Rp17.100, demonya berapa bulan?
Persen saja demonya saya ingat, naik 10% saja demonya dulu 3 bulan.
Kalau naik sampai 100% lebih, demonya akan berapa bulan?
Inilah sekarang yang dikendalikan oleh pemerintah.
Dengan apa? Dengan subsidi.
Karena begitu harga bensin naik, harga barang otomatis langsung melompat.